Ada 1.000 massa dari Projo begitu ya, ada massa dari Projo yang akan juga hadir dalam rapat pleno penetapan pemenang Pilpres 2024.
Untuk memberikan dukungan atau support kepada Prabowo dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Kalau Anda melihat dari visual terkini yang kami dapatkan.
Memang polisi sudah memblokade dengan barrier agar lalu lintas dari arah Taman Suropati menuju Sarinah.
Melewati Jalan Imam Bonjol Jakarta ini sudah tidak bisa dilintasi baik itu kendaraan roda 2 dan juga roda 4.
Bahkan jurnalis Kompas TV kami yang ingin meliput ke gedung KPU ini harus berjalan menuju gedung KPU.
Sementara polisi dari visual yang kami dapatkan ini memang sudah berjaga menjelang rapat pleno penetapan pemenang Pilpres 2024.
Oleh Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
KPU sendiri memang sudah mengundang beberapa pihak, salah satunya adalah Presiden.
Kemudian sejumlah pihak terkait, termasuk juga peserta Pilpres.
Anies Muhaimin ataupun kubu 03 Ganjar Mahfud.
Tapi dari informasi yang kami dapatkan memang calon presiden pemilu 2024 Anies Baswedan ini terkonfirmasi akan hadir.
Untuk mengikuti atau menyaksikan bagaimana rapat pleno penetapan pemenang Pilpres 2024.
Sementara untuk pasangan Ganjar Mahfud ini belum terkonfirmasi apakah akan hadir atau tidak.
Sementara untuk Muhaimin Iskandar sudah terkonfirmasi bahwa tidak akan hadir.
Tapi tentu saja kita masih akan melihat bagaimana dinamikanya nanti.
Menjelang sidang pleno penetapan pemenang Pilpres 2024 oleh Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia pada pukul 10 pagi nanti.
Sambil menunggu informasi terkini soal jalannya sidang pleno penetapan pemenang Pilpres 2024.
Kita akan berbincang dengan analis politik dari Universitas Al-Azhar,
Sudah ada Ujang Komarudin. Selamat pagi, Kang Ujang.
Melanjutkan dialog kita ya, tadi sebelumnya membahas soal hak angket, kemudian breaking news ini.
Kita membahas bagaimana dinamika soal rapat pleno penetapan pemenang Pilpres 2024.
Nah, ini yang menarik buat saya adalah ternyata calon presiden pemilu 2024 ini Mas Anies Baswedan terkonfirmasi hadir.
Ya, tentu ini sesuatu yang positif ya, yang bagus dan bisa menjadi teladan bagi anak-anak muda. Bahwa
Sejatinya begini, ketika pertarungan tuntas, gitu, ketika penetapan akan dilakukan, maka dan ketika diundang ya harus hadir.
Kan siapa pun di republik ini kita sebagai manusia ketika diundang kan kecuali ada halangan-halangan.
Jadi saya melihat apa yang dilakukan oleh Anies kita apresiasi ya, hadir ya dengan segala kebijaksanaannya yang dimiliki ya.
Ya kalah ya sudah biasa, itu adalah resiko politik, tetapi ketika akan ada penetapan hadir.
Nah, misalkan Caimin tidak hadir ya mungkin ada alasan ya kan, ada halangan yang tidak bisa.
Lalu misalkan Pak Ganjar dan Pak Mahfud belum terkonfirmasi.
Ya tentu punya alasan sendiri dalam konteks itu. Tapi apa pun itu, saya ingin mengatakan bahwa sejatinya inilah sebenarnya momentum ya untuk kalau hadir semua itu ya untuk baik-baikan.
Untuk katakan rekonsiliasi, untuk bersatu.
Nah, karena begini, bangsa ini tidak bisa hanya dibangun oleh Prabowo Gibran.

Kita punya pengalaman ya dalam konteks kita bernegara kalau hanya dikuasai oleh satu kubu, satu kelompok.
Nah, dalam konteks personalisasi Anies tadi hadir gitu, akan hadir.
Saya melihat gini, Anies ini kan ingin punya masa depan politik yang panjang juga.
Nah, ketika kalah gitu, ketika tidak punya partai, ketika nanti juga pilkada belum tentu maju.
Maka ya dalam konteks dia sebagai simbolik ya personal yang mengusung perubahan.
Ya tentu harus memiliki, mohon maaf ya, citra branding yang baik dalam konteks masa depan ke depan.
Nah, di situlah sebenarnya titik di mana ketika Anies hadir ya ingin.
Kalau saya melihatnya ya ingin membangun sebuah personalisasi yang positif ke depan.
Dan itu sesuatu yang bagus saja menurut saya.
Nah, untuk soal Pak Ganjar dan juga Pak Mahfud ini kemudian katanya juga belum diundang atau semacamnya begitu ya.
Apa yang Anda lihat dari sini?
Apakah memang kan kemarin PDI Perjuangan mengatakan masih ada upaya atau ikhtiar hukum begitu ya dari
Jalur hukum menggugat di PTUN. Apakah ini juga menjadi salah satu alasan kemudian pasangan Ganjar Mahfud ini tidak menghadiri atau belum menghadiri sidang pleno ini?
Karena memang bisa jadi ada perintah partai ya untuk tidak menghadiri. Tapi saya.
Kalau saya bisa jadi itu dalam arti bisa saja bisa tidak.
Tetapi begini, ada dua hal yang kontradiktif kalau itu perintah.
Kan gini, ketika PDIP belum mengakui.
Kemenangan ketika penetapan oleh MK.
Kan Ganjar Mahfud sudah menerima.
Dan sudah mengatakan selamat bekerja.
Ini soal mungkin ada tidak ada di Jakarta tadi yang disampaikan Mbak Nanda gitu kan.
Atau memang Pak Mahfud MD undangannya belum diterima.
Oleh karena itu saya melihat masih berpikir positif saja.
Ya seandainya apa namanya undangan itu diterima ya.
Dan Pak Mahfud MD ada di Jakarta ya untuk hadir.
Ketika sudah diputuskan MK dan akan ditetapkan.
Yang masih bisa untuk saling bersilaturahmi.
Tadi dalam konteks kita hadir atau tidaknya seseorang dalam sidang penetapan ini.
Tetapi menurut hemat saya ini menjadi sebuah.
Kenapa kok kalah nggak hadir?
Nah, ini sebenarnya menjawab pertanyaan publik.
Bukan hanya mengatakan harus berjiwa besar.
Harus legowo ketika ditetapkan oleh MK kemarin.
Tetapi menjadi sesuatu kehadiran itu menjadi penting.
Atau jasad di KPU itu menjadi penting.
Karena pasti punya alasan masing-masing untuk tidak bisa hadir.
Termasuk mungkin kalau Anda melihat.
Ya, karena begini, kita ini butuh keteladanan, Mbak Adisti.
Sangat tersanjung dengan gagasan.
Punya keteladanan dari para politisi.
Bahwa dalam konteks kita berpolitik terus seperti ini.
Ini kita bebas-bebas saja. Mau mohon maaf.
Dengan etika pun ya diterabas.
Dengan moralitas pun jadi terabas.
Untuk kita bisa menjalankan, mohon maaf ya.
Apa yang menjadi apa nama ucapan.
Nah, saya melihat begini, Mbak, saya sering mengatakan ke.
Ada kita harus menumbuhkan jiwa kenegarawanan.
Hanya dua indikatornya kalau ingin menjadi negarawan.
Kalau mereka atau kita semua apa namanya?
Itu mencerminkan untuk kepentingan masyarakat, bangsa dan negara.
Maka kita sebenarnya sudah memiliki tadi jiwa-jiwa kenegarawanan itu.
Nah, ini yang harus ditumbuhkan oleh para elit.
Memberikan juga contoh bagi masyarakat.
Nah, misalkan perdebatan di parlemen juga.
Mohon maaf, konsepsinya tidak ada konsepsi yang idealis.
Dulu kita melihat berdebat di Konstituante.
Karena mungkin situasi yang berbeda.
Nah, dalam konteks itu saya melihat kalau Indonesia ingin maju.
Dari mulai elitnya hingga rakyatnya gitu.
Agar proses ke depan itu lebih baik dari hari ini.